Komisi Pemilihan Umum Jawa Tengah berharap.
Debat terbuka calon gubernur 20 April mendatang.
Bisa meningkatkan partisipasi pemilih.
Saat ini KPU Jawa Tengah masih menggelar persiapan bersama berbagai pihak. Debat pertama calon gubernur Jateng akan digelar.
KPU Jateng berharap kegiatan ini bisa mendongkrak partisipasi pemilih. Hal ini penting karena dalam pemilihan.
Gubernur sebelumnya pada 2013, hanya sekitar 55% dari daftar pemilih tetap yang memberi suara. Sementara pada pemilu legislatif dan pemilihan presiden tahun 2014, angka partisipasi meningkat menjadi 73%.
KPU meyakini debat ini akan menjawab pertanyaan publik.
Tentang visi, misi, dan program setiap pasangan calon.
Terutama pada bidang kesejahteraan sosial.
KPU berharap dengan debat yang pertama ini.
Setidak-tidaknya seperti orang yang kemudian penasaran gitu ya.
Dengan proses debat ini yang kemudian tertarik.
Sehingga kemudian dengan debat ini masyarakat akan tahu.
Bagaimana sih visi misi terutama kemudian programnya.
Dan berkaitan dengan bagaimana keyakinan pemilih terhadap dua paslon ini gitu.
Maka nanti yang kita juga mau dorong.
Termasuk yang kita juga pesankan sama tim panelis, sama moderator.
Bagaimana agar situasi debat ini benar-benar berkualitas.
Menunjukkan adu konsep, adu gagasan, adu visi misi program.
Sehingga pemilih atau warga Jawa Tengah.
Melalui debat ini itu kemudian bisa menilai gitu di antara dua partai.
Masyarakat Jawa Tengah pun menyambut antusias debat perdana Pilgub Jawa Tengah.
Bagi mereka, apa yang disampaikan para calon pemimpin ini
Bisa menjadi salah satu alasan untuk menentukan pilihan.
Maudita. Mungkin bisa, soalnya kan udah ada pendapatnya.
Udah ada gimana ke depannya tentang Jawa Tengah.
Terus gimana cara-caranya untuk mengatasinya lah.
Terus buat kemajuan perkembangannya Jawa Tengah mungkin bisa.
Belum punya pilihan, kan belum mengenal.
Pasti kalau CNN.
Ya itu, Mas.
Semoga yang milih-milih itu juga nggak asal milih.
Jadi kalau itu benar-benar pemimpin ya dipilih.
KPU Jawa Tengah juga akan menyelenggarakan nonton bareng program debat.
Di 8.559 kelurahan di seluruh Jawa Tengah.
Sedang jumlah pemilih di Jawa Tengah mencapai sekitar 27 juta jiwa.
Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan satu hari jelang debat perdana Pilkada Jawa Tengah.
Sudah ada rekan saya Hendrawan Setiawan di Semarang, Jawa Tengah.
Hendrawan, saya lihat di belakang Anda persiapan sudah semakin matang.
Orang-orang sudah bersiap-siap.
Kabarnya akan segera dilaksanakan gladi kotor.
Nampaknya malam hari ini atau gladi bersih.
Ya, betul sekali Budi.
Nanti sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Nanti akan dilakukan gladi kotor.
Yang dilakukan oleh pihak KPU dan juga event organizer.
Dan juga beberapa pihak yang terlibat dalam debat Pilgub Jateng pertama.
Yang dilakukan oleh KPU.
Selain gladi kotor.
Besok pagi juga akan dilakukan gladi bersih.
Dan ini untuk menuju pada malam puncak debat Pilgub Jateng yang pertama.
Yang akan dilakukan pada malam harinya sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Dan seperti yang disampaikan sebelumnya.
Ini akan menjadi suatu hal yang penting bagi 27,6 juta pemilih di Jawa Tengah.
Karena ini akan menentukan apakah mereka mempertahankan pemimpin petahananya.
Atau lebih memilih pemimpin baru di Jawa Tengah, yaitu Sudirman.

Untuk mengetahui lebih lanjut seperti apa persiapan yang sudah dilakukan H-
Dari debat Pilgub Jawa Tengah yang pertama ini.
Bersama saya sudah ada Kepala Produksi CNN Indonesia, Niki Charles.
Selamat petang, Mas.
Pak Niki, ini sudah sejauh mana persiapan yang sudah dilakukan oleh pihak CNN Indonesia?
Tentunya nanti karena akan disiarkan di Trans 7 CNN Indonesia.

Com, seperti apa persiapannya?
Sekarang ini seperti yang dilihat kita sudah sampai untuk set yang belum berdiri adalah hard set, Mas.
Nanti di sampingnya akan ada beberapa ornamen khas Jawa Tengah.
Bila kita mengadakan debat, kita selalu mengambil unsur-unsur menarik, unik yang hanya dimiliki oleh daerah tersebut.
Nah, kalau dilihat sekarang di belakangnya LED sudah terpasang.
Nah, sekarang ini teman-teman sedang melakukan simulasi-simulasi untuk tim teknis agar acaranya akan lancar nantinya.
Kalau di belakang dan di sana kita lihat teman-teman lagi mempersiapkan juga area lighting, Mas.
Dan kami harapkan dalam timeline kami sih acara akan berlangsung sesuai dengan waktu yang ada.
Di mana persiapan-persiapan pun sudah dilakukan dalam rentang waktu yang sudah kita tetapkan sebelumnya.
Ada sesuatu hal yang menarik apa yang akan disuguhkan kepada pemilih, khususnya warga Jawa Tengah?
7,6 juta yang terdaftar di DPS ini, Pak Niki.
Sekarang ini kita menyiapkan beberapa atraksi yang akan dilakukan oleh tim ses dari paslon itu sendiri.
Masing-masing punya kekuatan dalam masanya, keunikan.
Kemudian ada atraksi-atraksi budaya dan itu akan kita tampilkan, Mas, di acara pradebat nanti.
Jadi ketika kita tune in, Trans 7 dan CNN Indonesia akan menampilkan sesuatu yang berbeda nanti ketika debat.
Ada satu hal yang disimpan yang mungkin akan kira-kira besok.
Menarik dari debat ini secara spesifik adalah kalau dilihat di debat Jawa Timur, di mana kita penyelenggara juga.
Itu debat antar.
Lebih panas, tapi mudah-mudahan lebih objektif buat warga untuk memilih paslon mana yang menjadi pemimpin mereka.
Karena di situ saya yakin mereka akan lebih objektif ketika melihat paslonnya berargumen.
Tentu dengan argumen-argumen yang logis.
Itu yang kita fasilitasi sekarang ini.
Kita harapkan besok bisa berjalan dengan lancar dan ini menjadi suatu hal yang penting bagi masyarakat Jawa Tengah.
Karena ini yang pertama.
Yang diselenggarakan oleh KPU.
Semoga besok lancar.
Itu tadi wawancara saya dengan Niki Charles Lau yang merupakan Kepala Produksi CNN Indonesia.
Di mana besok Anda khususnya warga Jawa Tengah yang rencananya akan melakukan nobar.
Atau nonton bareng di sekitar 9.000 titik yang berada di tingkat kecamatan, desa atau kelurahan.
Dan juga di tingkat kabupaten kota ini akan menjadi langkah pertama untuk memilih.
Siapa yang akan memimpin.
Jawa Tengah ke depan.
Baik, terima kasih Hendrawan.
Mudah-mudahan persiapannya berjalan lancar.
Apa namanya, sesuatu yang direncanakan bisa betul-betul terwujud.
Sehingga debat perdana ini akan berjalan tidak hanya seru tapi juga berkualitas.
Terima kasih sekali lagi Hendrawan Setiawan yang melaporkan dari Semarang, Jawa Tengah.